Nama Tim Mawar kembali disebut-sebut kembali terlibat dalam kerusuhan 21-22 Mei lalu.
Dan upaya percobaan pembunuhan tokoh nasional.
Tim Mawar sendiri merupakan satgas yang terlibat dalam penculikan aktivis pada tahun 98 lalu dan sudah dibubarkan.
Dalam laporan majalah Tempo, salah satu mantan anggota tim Mawar diduga ikut terlibat dalam kerusuhan itu.
Meski demikian, polisi sendiri belum membeberkan secara resmi.
Keterlibatan bekas anggota Tim Mawar pada kerusuhan di kawasan Tamrin 21 dan 22 Mei lalu.
Tim Mawar sendiri sudah dibubarkan pada 1999 lalu.
Beberapa anggotanya telah menjalani peradilan militer dan hukuman.
Karena itu, Menteri Pertahanan meminta agar tim Mawar tidak diungkit-ungkit lagi.
Jadi begini ini ya, sudah saya bilang kemarin Jogja, udahlah.
Timarang itu sudah berapa puluh tahun sudah selesai, jangan dibawa lagi.
Jadi luka lama jangan dibawa lagi.
Tidak baik itu terus, terus, terus, terus, terus.
Itu berpengaruh nanti ya.
Itu selesai. Jadi tidak ada.
Kalau misalnya sudah purnawirawan, dia sudah tidak bergabung apa-apa lagi segala macam begitu.
Itu urusan mereka.
Tapi yang namanya Kopassus aktif nggak ada ya gitu-gituan.
Saya sudah tanya di sini satu-satu, nggak ada.
Saya coba satu-satu coba ditanya, nggak ada.
Jadi tidak ada yang ikut-ikutan.